2 minggu menjelang pendaftaran Capres dan Cawapres.
Nama Yusuf Kala kembali muncul sebagai pendamping Joko Widodo.
Nasib pencalonan Kala akan ditentukan hasil putusan MK.
Atas gugatan uji materi masa jabatan Wapres yang diajukan Perindo.
Peluang baru bagi Jusuf Kalla untuk mendampingi Joko Widodo pada Pilpres 2024.
Ketua Umum Perindo Haritanu Sudibyo sebagai pemohon uji materi.
Menepis adanya lobi istana untuk memuluskan jalan Kalla sebagai cawapres.
Haritanu beralasan mengajukan gugatan karena menilai pasal.
Yang mengatur masa jabatan Wapres multitafsir.
Yang gugat itu Partai Perindo, bukan Hary Tanoesoedibjo.
Jadi itu penting sekali. Kenapa?
Supaya memberikan perspektif.
Calon yang seluas-luas.
Itu yang pertama.
Makin banyak potensi pasangan-pasangan yang makin terbuka lebar.
Itu tentunya akan makin membuka pilihan bagi masyarakat.
Itu yang pertama ya.
Kemudian yang kedua adalah memang undang-undangnya itu kabur.
Masa jabatan dua kali itu apakah dua kali berturut-turut?
Atau pernah menjabat dua kali.
Jadi saya rasa ini kita melopori sesuatu yang baik.
Memberikan ketegasan daripada satu aturan hukum supaya jelas.
Sehingga ke depannya memberikan kepastian.
Sementara sikap Jusuf Kalla mulai berubah.
Jika sebelumnya Kala mengatakan ingin beristirahat.
Kini Kalla mengisyaratkan membuka peluang menjadi pendamping Joko Widodo.
Asalkan dirinya masih dibutuhkan bangsa dan negara.
Pernyataan lebih terang datang dari Ketua Tim Ahli Wapres Sofyan Wanandi.
Kalla siap mendampingi Joko Widodo asalkan MK mengabulkan gugatan Perindo.
Nanti kita lihatlah perkembangannya.
Demi bangsa dan negara.
Kalau Pak JK dibutuhkan gimana Pak sama Mas Jokowi? Ya.
Kita lihat perkembangannya.
Dan kan ini kita tidak bicara pribadi saja.
Bicara tentang bangsa ke depan.
Ya tergantunglah nanti penilaian bangsa ke depan macam mana.
Sementara itu Partai Golkar memilih menunggu hasil putusan MK.
Atas gugatan uji materi tersebut.
Golkar menghormati aspirasi Kalla yang siap mendampingi Joko Widodo.
Namun hingga kini keputusan resmi Golkar tetap mengusung Ketua Umum.
Airlangga Hartarto sebagai cawapres.
Ya, saya tidak mau mendahului proses yang terjadi atas keputusan Mahkamah Konstitusi.
Kalau misalnya keputusan Mahkamah Konstitusi.
Telah.
Mengabulkan gugatan tersebut, ya kita hormati keputusan tersebut.
Namun hingga Pak Jokowi belum mengumumkan siapa calon wakil presidennya.
Tentu aspirasi yang kuat dari Partai Golkar tetap menginginkan Pak Airlangga.
Sebagai calon wakil presiden dari Partai Golkar ya untuk mendampingi Pak Jokowi.
Jika Mahkamah Konstitusi mengabulkan gugatan uji materi,
Tentang pengaturan masa jabatan Wapres ini.
Maka peluang Jusuf Kalla mendampingi Joko Widodo kembali terbuka lebar.
Setelah terhalang konstitusi dan putusan MK yang menolak gugatan uji materi.
Kartu pencalonan Yusuf Kala untuk maju sebagai calon wakil presiden kembali hidup.
Kali ini Partai Perindo yang mengajukan gugatan karena merasa dirugikan.
Dengan batasan masa jabatan di konstitusi.
Apakah ini hanya demi JK?

atau untuk bangsa sebenarnya
kami akan membahasnya malam hari ini bersama bang ricky margono
Kuasa hukum Partai Perindo yang dalam hal ini menjadi penggugat ya Bang.
Terima kasih Bang Riki sudah datang.
Kemudian ada Rizal Malarangeng, Bang Celi.
Politikus Partai Golkar yang juga koordinator relawan Gojo untuk diminta perspektif ini.
Karena kan Pak JK juga Partai Golkar.
Terima kasih Bang Celi sudah datang.
Saya mau tanya ke yang memohon dulu, yang menggugat dulu ini.
Ini pertanyaannya sebelum kita masuk hal yang lebih detail.
Saya mau tanya nawaitunya sebenarnya.
Banyak orang yang bertanya, ini sebenarnya hanya demi Pak JK.
Atau untuk demokrasi, untuk bangsa, untuk Indonesia sih sebenarnya kenapa Perindo?
Kalau kita bicara untuk siapa, Perindo pertama itu punya slogan untuk Indonesia Sejahtera.
Jadi tentu saja yang kita lakukan saat ini adalah untuk kepentingan Indonesia.
Kenapa untuk kepentingan Indonesia?
Karena begini, kita melihat saat ini sudah mulai ada kegaduhan.
Kegaduhannya adalah banyak calon-calon wakil presiden yang sudah mulai bermunculan.
Kita melihat sepanjang perjalanan Pak Jokowi dan Pak JK cukup membuat Indonesia tenang secara politik.
Inilah yang melatar belakangi, bahkan kemarin kalau saya tidak salah, bukan saya tidak salah.
Bahkan kemarin Bang Edis ya dari Partai Golkar, ketua.
Ya, Diskanirba.
Mengatakan juga bahwa memang.
Mengapresiasi pasangan Jokowi dan Jusuf Kalla memang membuat Indonesia saat ini tidak gaduh.
Nah, ini juga memang yang dari Partai Perindo ini kita ingin membuka seluas-luasnya.
Toh juga pada akhirnya rakyat yang akan memilih.
Jadi kita membuka seluas-luasnya siapa-siapa yang berhak untuk menjadi calon wakil presiden.
Jadi ini bukan hanya sekedar urusan Jusuf Kalla, tapi
Untuk bangsa Indonesia.
tapi masalahnya ini kan kalau untuk bangsa indonesia
Tapi masalahnya ini kan kalau untuk bangsa.
Kan harusnya disadari sejak 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, mungkin 2 tahun yang lalu gitu Bang Celi dan Bang Riki.
Kenapa baru deadline sini kalau bahasanya kita mahasiswa nih SKS ini sistem kebut semalam jelang pendaftaran?
Kita lagi membangun candi sekarang.
Jadi kemarin gini, kita melihat bahwa Partai Perindo pada saat kemarin-kemarin itu kenapa kita
Kita hanya memonitor. Kita memonitor rekan-rekan sudah mulai maju ya di.
kita hanya memonitor rekan rekan sudah mulai maju ya di nomor tiga puluh enam dan nomor empat puluh ketika itu
Kita melihat dulu, kita memang tidak ikut langsung andil di dalam situ.
Ketika kita melihat, lalu kita membaca putusannya, setelah ada baca putusannya, ternyata kita menyadari loh.
Ternyata yang punya legal standing itu partai kita loh.
Itu yang membedakan dari putusan yang kemudian ditolak oleh.
Karena Partai Perindo bukan partai yang membahas undang-undang.

dan kita adalah sesuai dengan pasal enam a undang undang dasar presiden rk

Dan wakil presiden itu diajukan oleh satu partai politik dan atau gabungan partai politik.
Sebagai pemohon dan penggugat kan berarti Anda dirugikan secara substansi dari undang undang ini sebenarnya kan?
Apa yang paling dirugikan sebenarnya Perindo sendiri?
Buat Perindo sendiri. Ada calon lain, kenapa nggak pilih yang lain?
Ini udah masuk tuh barang. Usulkan ya. Usulkan.
Kenapa demikian? Kenapa kan masih banyak calon-calon lain?

Karena tadi kembali lagi kepada jargon kita adalah untuk Indonesia sejahtera.
Sehingga kita membutuhkan waktu, ya tidak mau buang-buang waktu.
Mau buang-buang waktu untuk memilih coba-coba yang lain.
Kalau memang yang pertama ini bisa dikatakan bisa membuat semuanya tidak gaduh.
Kita bisa melihat sekarang contoh saja negara kita sekarang dolar terhadap dolar aja nilai mata rupiah sudah berapa.
Misalnya. Kalau ini nanti terjadi kegaduhan, kita mengkhawatirkan bisa terjadi yang

Dan dalam perspektif Perindo, Jokowi JK lah solusi dari kegaduhan selama ini yang ada itu jadi membuat.
Adalah itu karena paling tidak tidak ada kegaduhan politik.
Saya yakin Tidak ada hubungannya dolar dengan cawapres.
Oke, Bang Celi gimana? Gimana Partai Golkar melihat?
Sekarang tidak ada kegaduhan kan sebenarnya. Justru bagus kan ada calon-calon pemimpin yang muda yang ditawarkan.
Pak Jokowi menimbang-nimbang. Kan bagus sebenarnya.
Tentu saja Golkar menawarkan Pak Erlangga 55 tahun, Pak PKB menawarkan Cak Imin.
P3 menawarkan Romi, terus ada lagi yang lain.
Kan inilah cantiknya demokrasi Indonesia kan, tawar menawar, usul mengusul.
Dan saya kok tidak melihat kegaduhan yang ada kan proses.
Nah, sebagai partai baru, barangkali Perindo ya.
Tentu saja hak kita kan nggak bisa melarang orang exercise the constitutional rights.
Tetapi saya cuma katakan kepada teman teman Perindo bahwa jangan sampai niatnya baik tapi implikasinya tanpa disadari sangat bahaya bagi Indonesia.
Sebelum bicara implikasi, saya minta indera penciuman Anda, Bang Celi, Bang Celi.
Izin sebentar menanggapi sedikit gitu ya.
Bahwa kita tidak eksplisit menyatakan kita mendukung JK.
Artinya kita membuka.
Nah, di sini bahayanya membuka kotak Pandora.
Membuka apa namanya?
Jadi bukan masalah JK sebenarnya. Bukan masalah JK. Jadi begini.
Kalau saya boleh selesaikan tadi kan saya ditanya belum selesai.
Bahayanya adalah tanpa sadar Perindo membuka kontak Pandora yang berbahaya.
Karena apa? Pasal 7 konstitusi dan kemudian dijabarkan dalam Undang-Undang Pemilu 2017 pasal 169N dan penjelasan.
Itu penjelasan kan satu bangunan dengan undang-undangnya.
Itu kan dilandasi oleh semangat mempelajari kesalahan masa lalu.
Pak Harto setiap kali perbarui terus kan, seolah tanpa batas.
Kita kemudian sepakat sebagai bangsa, kalau gitu kekuasaan tidak boleh tak terbatas.
Harus secara periode harus ada pembatasan.
Itulah semangat dalam konstitusi yang baru.
Pembatasan tadi mengatakan bahwa setiap presiden atau wakil presiden.
Dipilih kembali tapi untuk satu masa jabatan saja.
Oke, artinya kan dua kali 1 tambah 1. Oke.
Diperjelas oleh undang-undangnya.
Undang-undang dan penjelasan itu kan satu bangunan.
Mengatakan yang dimaksud dengan itu adalah dua kali berturut-turut maupun tidak berturut-turut.
Kan dua kali.
Kecuali dibilang tiga kali, empat kali, lima kali, maka itu bisa terbuka.
Tapi kan ini jelas.
Nah, tujuannya membatasi kekuasaan.
10 tahun dalam kekuasaan yang sama kan bagus.
Artinya cukup buat seseorang.
Untuk menyelesaikan tugas-tugas.
Iya, kalau di Amerika 8 tahun kan, 4 kali 2.
Jadi 8 tahun.
10 tahun more than enough.
Nah, itulah yang membuat sebagai pagar bagi demokrasi kita.
Jangan terulang di Afrika, di Amerika Latin kan.
Ada kadang-kadang penguasa yang kacau negaranya, begitu berkuasa dia ubah peraturan.
Nggak mau main dalam peraturan yang sama.
Sehingga nggak stabil terus menerus.
Nah, yang kita takutkan dengan aksi Perindo ini.
Bukan tidak menghargai hak Perindo, bukan.
Atau bukan juga tidak menghargai jasa Pak Kalla, bukan.
Tapi kita membela satu konstitusi bersama yang disepakati.
Supaya kerangka stabilitas Indonesia jangka panjang terjaga.
Kalau begitu berkuasa, review dong, berubah terus.
Jadi peraturannya kayak orang main bola. Main bola peraturan berubah terus. Yang tidak berubah adalah peraturannya adalah kita harus break dulu, kita akan lanjutkan.
Usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami. Secara substansi makro.

Anda kan harusnya sebenarnya yang paling dirugikan dari kasus ini adalah Partai Golkar sebagai partai.
Kedua, kenapa apa namanya? Dari segi kerugian sebenarnya nggak ada.
Karena bisa pilih yang lain.
Misalnya Zulkar Haritanu.
Indra penciuman Anda kenapa? Kenapa Perindo yang kemudian?
Mungkin saya beranggapan baik kepada teman-teman.
Bahwa ingin melihat bahwa tadi kan Haritanu konferensi pers mengatakan bahwa.
Undang-undangnya tidak jelas.
Nah, ini kan barangkali salah pengertian.
Mungkin Pak Haritanu belum pernah baca sendiri teksnya.
Terus berkata bahwa nggak jelas.
Kalau baca teksnya, itu kalimatnya satu kalimat nggak terlalu panjang dan isinya sangat jelas.
Menurut Anda tidak ada debatable di situ?
Tidak ada potensi double pengertian di situ.
Apalagi kalau memang mau punya niat lebih baik, kan baca aja perdebatan pada saat teks itu dirumuskan.
Itu kan satu alasan untuk mengerti jiwanya seperti apa.
Jiwanya itu kan ada di dalam perdebatan di parlemen pada saat merumuskan undang-undang ini.
Jiwanya waktu itu kalau Anda tanya kepada semua teman-teman kan dalam situasi reformasi.
ingin melakukan apa
Ingin melakukan pembatasan kekuasaan.
Dan secara universal kan begitu.
Dibatasi dengan dua kali.
Nah, kemudian dijabarkan dalam undang-undang.
Undang-undangnya lebih terang.
Benderang lagi kalimatnya.
Sederhana, singkat, cetho.
Yang dipersalahkan adalah undang-undang ya kan?
Ini saya mau menyanggah.
Bang Rizal nih ya.
Jadi gini, berdasarkan kepada pasal 7 Undang-Undang Dasar.
Itu dikatakan bunyinya nih.
Presiden dan wakil presiden memegang jabatan selama 5 tahun.
Dan sesudahnya setelah yang 5 tahun.
Dapat dipilih kembali dalam jabatan yang sama.
Hanya untuk satu kali masa jabatan. Jadi sebentar, Bang.
Jadi 5 tahun itu 5 tahun yang pertama.
Dan sesudahnya dari 5 tahun itu yang kedua.
Dan maka berturut-turut.
Selesaikan dulu kalimatnya.
Ini belum selesai kalimatnya.
Hanya untuk satu kali masa jabatan.
Satu kali masa jabatan.
Apa yang belum jelas di situ, Bang Riki?
Itu yang belum jelas.
Kalau sudah jelas kami tidak mengajukan.
Nah, di situlah.
Di situlah kesalahan Pak Haritanu tadi.
Mengatakan bahwa belum jelas.
Kenapa? Satu kali dipilih.
Dan kemudian dipilih lagi hanya untuk satu kali.
Tambah satu kan dua.
Kalau nggak begitu jadi bisa tiga, bisa empat.
Bukan, begini Bang.
Begini, Bang, ya.
Jadi di dalam pasal 7 itu.
Dan sesudahnya dapat dipilih kembali.
Satu kali.
Untuk satu kali masa jabatan.
Artinya itu berturut-turut.
Bagi kami itu artinya adalah berturut-turut.
Jadi Pak Haritanu pun mengatakan.
Ini memang berturut-turut.
Jika kita ke pasal 169 huruf N.
Itu dikatakan bahwa berturut turut maupun tidak berturut turut.
Artinya kalau kita mengacu kepada undang undang yang lain.
Atau undang-undang hierarki perundangan.
Di dalam Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2011.
Itu dikatakan bahwa.
Penjelasan itu tidak boleh memberikan makna ganda.
Tidak boleh memberikan uang negara.
Tidak boleh memberikan norma yang baru.
Oke. Nah, seperti itu.
Jadi kalau semangatnya kalimat konstitusi.
Maksud itu kan satu kali dan tidak boleh lagi satu kali.
Dia mau berturut-turut atau tidak berturut-turut itu kan by implication.
Hanya diperjelas pada Undang-Undang Dasar.
Karena kalau diperbolehkan tiga kali.
Atau empat kali.
Pasti tidak akan ditulis hanya satu kali lagi.
Saya boleh selesaikan dulu.
Nah, kalau kita lihat.
Saya kemudian masuk ke konteks besarnya.
Itulah esensi pembatasan kekuasaan.
Apa yang akan terjadi?
Apa yang kita bisa bayangkan jika ini dikabulkan dari perspektif Anda? Jadi misalnya gini, kan kita tidak katanya.
Karena itu kan penting sekali untuk mengatakan bahwa.
Kita nggak bicara Pak Jusuf Kalla atau Pak Jokowi.
Kita bicara soal arsitektur politik Indonesia ke depan.
Kalau ini kita ubah, bukan tidak mungkin.
Ada seorang presiden, ya.
Akan mencari celah peraturan untuk terus melanggengkan kekuasaannya.
Lebih dari dua kali.
Dengan cara-cara yang sama.
Misalnya Anda lihat Putin.
Presiden, Perdana Menteri, balik lagi presiden.
Itu kan cara orang melanggengkan seperti itu.
Dan banyak cara kalau sudah dalam kekuasaan.
Apalagi seorang presiden, wakil presiden.
Sekali lagi kita nggak bicara masalah person ya.
Kita bicara Indonesia 10 tahun ke depan, 20 tahun ke depan.
Ini memberi jangkar kepastian.
Bahwa kalau sudah 10 tahun.
Dua kali kan 5 tahun kan satu periode.
Kalau sudah 10 tahun.
Kasih tempat bagi yang lain.
Karena kekuasaan bisa seperti opium.
Itu kesalahan kita masa lalu.
Kita nggak mau mengulang lagi.
Dan itu bisa Itu. Itulah semangatnya.
Nah, kalau itu kita terabas sekarang.
Maka kita buka kotak Pandora.
Bisa bahaya sekali.
Kita nggak bicara Pak Jusuf Kalla atau Pak Jokowi.
5 tahun lagi, 5 tahun lagi, 5.
Kita buka kotak Pandora, tapi kita tutup segmen ini.
kita akan lanjutkan di segmen berikutnya
Bang Celi tadi mengatakan bahayanya di depan mata.
Jika apa namanya permohonan Anda dikabulkan.
Anda melihat implikasi yang sama nggak yang dibayangkan oleh Bang Celi?
Saya mencoba untuk husnuzon.
Kami mencoba untuk khusnuzon kenapa demikian?
Kita betul-betul sudah melihat saat ini bahwa memang.
Kondisi perpolitikan itu akan berimplikasi ke mana mana juga.
Jadi kalau bangsa ini tidak tenang secara politik.
Maka juga tidak tenang di segmen yang lain.
Tapi implikasi yang dibayangkan kepada Bang Celi.
Seperti Bang Celi bilang tadi.
Melanggengkan kekuasaan, bisa dimodifikasi untuk melanggengkan kekuasaan seperti Putin misalnya.
Erdogan yang ganti-ganti saja.
Presiden, Perdana Menteri, Presiden, Perdana Menteri.
Akhirnya ubah konstitusi juga misalnya.
Politiknya jadi kacau.
Hal ini implikasi yang Anda bayangkan nggak seperti tadi?
Atau ini fata morganya Rizal Malarangeng saja?
Dalam mengajukan ini.
Kita sudah membayangkan apa pun hal yang terburuk terjadi.
Hanya saja memang kita merasa bahwa demokrasi di Indonesia saat ini memang perlu.
Betul-betul ada sesuatu hal yang kira-kira bisa membuat semuanya itu.
Apa ya, lebih tenang gitu, kondusif.
Kondusif ya, kondusivitas kemudian apa namanya?
Melegalkan apa yang kemudian tadi Bang Celi.
Bukan melegalkan, sebentar, bukan melegalkan.
Kalau tadi dikatakan.
Lalu bagaimana kalau misalkan nanti bergantian?
Kan seperti itu.
Kita berpikir lalu bagaimana juga.
Tadi Bang Rizal Malangeng sendiri mengatakan bahwa.
Toh ada pilihannya yang lain.
Nah, ya kan?
Yang jadi pikiran kami juga adalah.
Bagaimana nanti ketika pilihan itu tidak ada?
Jadi gini, Bang.
Bagaimana juga nanti ketika pilihan itu tidak ada.
Lalu kita harus berbuat apa?
Misalnya contoh ya.
Kita misalnya menginginkan.
Ya katakanlah si A untuk menjadi wakil presiden kembali.
Dia sudah, ya dalam hal ini Pak JK lah.
Misalnya Pak JK.
Nah, jika saat ini.
Untungnya sekarang mungkin banyak pilihannya.
Lost generation misalnya ya.
Lalu tiba-tiba yang ada tinggal Pak JK.
Apakah itu juga harus dibatasi?
Nah, ini hal-hal yang seperti ini.
Yang justru yang membuat kita akhirnya berpikir bahwa oke.
Di balik ketidakjelasan Undang-Undang Nomor 7.

Elaborasi kepada pasal 7 Undang Undang Dasar tadi.
Kita memilih untuk melakukan itu.
Sebenarnya minta kejelasan dan penjelasan yang clear.
Sehingga lebih jelas ajaknya gitu ya.
Dan ini menurut Anda ini bagus untuk Pak Jokowi sebenarnya?
Ya, paling tidak Pak Jokowi punya pilihan yang lain lagi.
Saya kira hakim Mahkamah Konstitusi sudah cukup matang untuk menjelaskan.
Kan tugas mereka kan bukan untuk membuat konstitusi.
Konstitusi sudah sangat jelas.
Sehingga menjelaskan kepada Perindo bahwa.
Ini aturan dasar yang jangan diubah karena dia membatasi kekuasaan dengan baik.
Aspirasi zaman yang memang kita perlukan.
Kalau boleh saya selesaikan dulu.
Artinya kita berjalan dalam koridor aturan yang sama.
Dari generasi dari pemilu satu ke pemilu lain.
Dari generasi satu yang generasi yang lain.
Kita pegang supaya kita setiap orang yang berkuasa.
Tidak mengubah peraturan untuk melanjutkan kekuasaannya.
Nah, yang kedua, belajar berdemokrasi.
Regenerasi kan tidak selalu harus kacau.
Ini kan bagaimana Pak Jokowi memilih calon pendampingnya.
Bagaimana calon pendampingnya berkompetisi secara sehat.
Belajar membujuk satu sama lain untuk menerima mereka.
Itu kan bagus untuk perkembangan demokrasi Indonesia.
Ini jangan dipotong dengan berkata bahwa.
Ini kok bisa kacau begini.
Ini kan bukan kacau sebenarnya.
Kalau Pak Jokowi bercanda sedikit, Pak Erlangga melakukan manuver.
Pak Cak Imin melakukan manuver.
Itu kan bagian dari proses pematangan mereka.
Jadi ini kan kadang-kadang kita harus menerima bahwa Indonesia negara besar.
Demokrasinya kadang-kadang suhunya harus naik sedikit.
Karena memang begitulah sewajarnya.
Tanpa harus terlalu takut bahwa ini membawa kehancuran bersama.
Tapi dia mempersyaratkan aturan yang ajek, yang stabil.
Betul loh, dia kan meminta kejelasan aturan.
sehingga tidak ada multidimensional
Sehingga tidak ada multi interpretasi di masa depan.
Jadi sebetulnya mungkin teman-teman dari partai lain ini juga apa namanya terlalu suuzon kepada Perindo.
Juga. Saya juga. Saya kan nggak sudah. Saya menjelaskan.

biar saya selesaikan
Ini gitu. Dari kemarin ya di CNN ini juga.
Jadi sebetulnya kita itu resah justru karena undang-undangnya itu masih bisa dipertanyakan gitu loh.
Kalau memang jelas ya tolong ditegaskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Ini masalah ketegasan.
Keajekan tadi.
Kalau itu maksudnya fair enough.
Setelah yang lain-lain tadi ya, artinya kita meminta Pak JK untuk bisa maju lagi ya.
Karena memang keterbukaan atau lebih dibuka lagi gitu ya.
Tapi yang paling penting dari seluruhnya adalah kita meminta kepastian hukum justru.
Karena dengan penjelasan yang seperti tadi tuh.
Bang Rizal pandangannya beda, saya beda juga pandangannya.
Artinya di sini harus ada wasit nih yang menjelaskan.
Ya, supaya
Kita minta kepada Mahkamah Konstitusi, hai Mahkamah Konstitusi tolonglah jadi wasit.
Kan begitu kira-kira.
Supaya Pak JK bisa tidur dengan tenang juga.
Itu tadi kan. Tapi Bang Celi kalau tadi Ferry katakan terakhir sekali untuk Anda.
Perindo tadi katakan ini bukan masalah JK, ini masalah bangsa Indonesia.
Emang ada masalah kalau sama
Lah itu kan. JK kan.
Juga oke, JK juga.
Saya kan dari tadi bilang bukan Pak JK nya kita persoalkan.
Jangan diubah konstitusi.
Apalagi kalau JK-nya tidak masalah kan berarti bisa didukung-dukung aja kan gitu.
Bukan, peraturannya konstitusi tidak memungkinkan Pak JK untuk lebih dari dua kali berturut-turut atau tidak berturut-turut.
Itu semangatnya kan.
Jadi kalau teman-teman Perindo di luar masalah legal, kan gampang.
Banyak Pak Haritanu bisa dicalonkan sebagai cawapres.
Atau kalau nggak mau Pak Haritanu yang lain.
Kan tidak ada kerugian yang nyata terhadap Perindo.
Tidak ada hak Perindo yang dilanggar.
Sama juga dengan threshold.
Itu kan kesepakatan bersama.
Setelah dibuat peraturan ya sudah.
Boleh di challenge untuk meminta bahwa saya ada kerugian atau tidak.
Tetapi harus mengerti dulu esensinya ini apa.
Kalau saya melihat bahwa dari segi undang-undang dan semangat zamannya membatasi kekuasaan.
Jangan lebih dua kali.
Itu kan sama dengan berbagai negara demokratis yang lain.
Sehingga kalau ini dilanggar bukan soal Pak JK-nya.
Di pemilu-pemilu berikutnya.
Setiap orang yang di dalam kekuasaan kan bisa.
Saya bisa nggak nih? Tapi kan artinya.
Masyarakat kan rakyat juga masih bisa memilih.
Kalau tadi kata Bang Celi jangan lebih dari dua kali.
Kita juga jangan lebih dari jam 10.
Karena waktunya sudah habis.
Kita akan lanjutkan di momen selanjutnya.
Kita akan terus memantau ini.
Dan kita jangan khawatir Bang Riki dan juga Bang Celi.
Kita akan terus membahas ini sampai nanti akhirnya Mahkamah Konstitusi memutuskan.
Kapan sidang selanjutnya?
Kita diberikan waktu 14 hari untuk perbaikan.
Partai Perindo mungkin insya Allah.
Senin atau Selasa kita sudah bisa masukkan kembali perbaikannya.
Sehingga Mahkamah Konstitusi bisa lebih cepat untuk melakukan sidang panel.
Kita janji minggu depan kita kumpul di sini lagi.
Untuk membahas perkembangannya ya Bang Celi dan juga Bang Riki.
Oke, terima kasih Bapak-bapak.
Kita akan nantikan bagaimana perkembangannya.
Karena ini bukan sekadar hanya untuk JK saja.
Tapi untuk bangsa Indonesia.
Terima kasih. Dan kepastian hukum.
Dan kepastian hukum dan demokrasi Indonesia.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pemilu dan pilpres.
Bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro.